Bernapas adalah bagian dari hidup kita.
Rasakan udara yang masuk ke dalam tubuh.
Oksigen yang kita hirup bergantung pada kelestarian hutan.
Sadarkah Anda bahwa hutan memberi begitu banyak manfaat?
Sebagai sumber udara, air, dan pangan.
Berperan dalam pengendali iklim, mampu menyerap emisi.
Bahkan menjadi rumah bernaungnya flora dan fauna.
Pernahkah terpikir apa yang sudah kita lakukan untuk merawat dan melestarikan hutan?
Mulailah aksi dari diri kita sendiri.
Karena menjaganya sama dengan menyelamatkan masa depan.